Mengagendakan tetap di tanggal 22.
Tetap, jadi kita agendakan.
Pekan ini sampai tanggal 20.
Itu RPH, RPH, RPH secara maraton.
Sampai nanti hari 21 April itu hari apa?
Itu terus sampai kemudian finalisasi.
Tapi soal jadwal, soal teknis persidangannya nanti.
Akan seperti apa nanti kita update lagi. Saya Yasir Neneama. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital,